Selanjutnya, pemerintah akan merilis paket kebijakan ekonomi jilid 13 pada minggu ini atau paling lambat pada pekan depan.
Paket kebijakan ekonomi yang baru tersebut disebut-sebut akan fokus membantu sektor industri.
Dilansir cnnindonesia.com, sinyal itu diberikan Menteri Keuangan Koordinator Perekonomian.
Yang juga Ketua Satgas Percepatan Paket Kebijakan, Darmin Nasution.
Meskipun secara substansi sudah siap dirilis, Darmin menyatakan kepastian waktu dan sektor usaha yang diprioritaskan.
Masih perlu dibicarakan lagi dengan Presiden Joko Widodo.
Nantinya pemerintah juga mengubah skema pembahasan paket kepada para pelaku usaha.
Yakni yang sebelumnya diberikan sosialisasi per paket.
Akan menjadi per tema atau per sektor beserta perimplementasi paket kebijakan itu. Ramadan memang menjadi berkah.